Polda Jawa Barat akan membeberkan bukti-bukti dan saksi.
Yang menjadi dasar penetapan Pegi alias Perong.
Saat pra-peradilan diajukan kuasa hukum Pegi.
Pegi merupakan otak pembunuhan dan ada di lokasi kejadian.
Berdasarkan pada kesaksian sejumlah orang dan bukti.
Mendapatkan keterangan dari lebih dari dua saksi.
Lebih dari dua saksi yang menyatakan bahwa.
Tersangka PS berada di lokasi pada saat kejadian.
Jadi kita bukan mereka-reka berdasarkan asumsi.
Tentu teman-teman penyidik bekerja berdasarkan prosedur yang ada.
Berdasarkan prosedur yang ada dan alat bukti.
Serta barang bukti yang didapatkan.
Sebaliknya, kuasa hukum rekan Peggy meyakini.
Pegi bukan pelaku dalam kasus pembunuhan Vina.
Pihaknya telah mengumpulkan saksi yang melihat langsung.
Pegi ada di Bandung saat peristiwa tragis pada 8 tahun silam.
Jadi malam itu pas dia bangun ngelilir.
Melihat Peggy itu tidurnya di samping pintu. Ya, itu.
Jadi itu malam tanggal 27 Agustus malam itu.
Jam 12 dia bangun, Peggy ada di samping pintu.
Pada saat bondol pulang ya, dia memang tidur.
Makanya yang antar itu adalah Ibnu, Robi, dan Peggy.
Begitu jam 12 dia bangun, ngelilir kan.
Ngelihat Peggy ada tidur samping pintu jam 12 malam.
Sementara itu, menanggapi penangkapan Pegi, kakak Vina,
Marliana meminta kepolisian jangan terburu-buru menetapkan tersangka.
Jangan tergesa-gesa lah, jangan tergesa-gesa ngambil keputusan bahwa.
Itu tersangka dulu, diteliti dulu, diselidiki dulu lebih lanjut gitu.
Telah menerima surat perintah dimulainya penyidikan.
SPDP dari Polda Jawa Barat terkait kasus pembunuhan Vina.
Enam jaksa telah ditunjuk untuk mengawal persidangan Peggy.